Hati-hati, banyak politikus yang baik-baik, tapi juga banyak sekali politikus yang sontoloyo.
Itu bertemulah antara kedunguan publik dan kebodohan elite itu.
Dusta itu sudah berbasis data. Dusta itu bahkan sudah berbasis data yang akurat. Bukan narasi yang menakut-nakuti, bukan politik grenduwo yang menebarkan ketakutan. Jangan takut sama genderuwo atau sontoloyo. Ya, itulah panorama ruang publik kita terutama.
2 bulan masa kampanye ini. Kalau biasanya kita merayakan ulang tahun itu kan setiap tahunnya ya. Kali ini saya akan mengajak untuk kita semua merayakan.
jangan takut sama genduro wo atau sontoloyo
Pada bulan kedua masa kampanye kali ini, makanya namanya ulang bulan, ruang publik kita penuh dengan adu retorika.
Adu logika, metafora tentang berbagai isu mulai soal SARA, Perda, sampai swasembada ala Orba.
Bahkan bulan kedua kampanye juga ditandai dengan hijrahnya genderuwo dari dunia mistik ke dunia politik.
Lalu sudahkah akal sehat yang jadi panorama utama atau justru akal miring yang masih menghantui ada di atmosfer ruang publik kita?
Seperti janji saya sebulan yang lalu, kita akan menghadirkan.
Ulang bulan berdiskusi secara reguler setiap bulan ini bersama dua orang intelektual yang sudah bersama saya malam hari ini.
Ulang bulan kali ini kita rayakan dengan Budiman Sujatmiko, Ketua Umum Innovator 4.0 Indonesia.
Terima kasih Mas Bud sudah datang.
Kemudian ada Rocky Gerung, peneliti P2D yang di logonya itu harusnya Perhimpunan Pendidikan Demokrasi.
Tapi Rocky sering bilangnya itu pura-pura demokrasi. Mudah-mudahan Rocky tidak pura-pura hari ini.
Terima kasih Rocky sudah datang. Hari Dan kita.
Kita bicara mengenai.
Politik kita kekinian, Mas Bud. Tapi kalau sebelum kita masuk ke hal-hal yang politik hari-hari inilah yang serius-serius.
Biasanya saya mau agak lebih sedikit pribadi dengan Mas Bud dan juga apa namanya Rocky.
Biasanya itu kan kalau pemikiran, apa namanya, kritik, apa namanya, bahkan perdebatan itu.
Apa yang kita rasakan, apa yang kita lakukan itu kan termanifestasi dari sosial media.
Mas Bud, Rocky, dua-duanya tentu saja aktif di sosial media.
Kita pengen tahu sih apa sih yang menjadi concern dua intelektual ini belakangan ini.
Apakah ada hubungannya dengan kondisi atmosfer politik kita atau enggak?
Saya mau lihat apa sih yang dicuitkan Budiman Sujatmiko nih beberapa jam terakhir atau beberapa hari terakhir.
Nah, ini dia, ini Mas Bud saya pilih-pilih 8 jam yang lalu Mas Bud.
Panjang mahal, gue lagi pakai orang. Oke, ini.
Lagi makan sate atau lagi makan apa? Sudah 2 hari sejak pendaftaran online Innovator for ID.
Hingga jam 11 sudah mendaftar 2.000.
2005 mas ya, innovator baru bergabung dan 247 innovator yang sudah ada.
Saat ada event-event di daerah kita umumkan sebagai innovator setempat.
Ini apa Mas Bud? Apa yang mencoba untuk dibangun ini?
Ada hubungannya nggak dengan kondisi atmosfer ruang
Sebab umum, ada sebab khusus.
Sebab umumnya ya kita lagi ngumpulin anak-anak, enggak semua anak muda sih, orang-orang Indonesia.
Yang dari kampus-kampus dunia sampai kampung-kampung di desa.
Untuk membuat terobosan-terobosan lah.
Rocky diajak nggak?
Apa-apa kita udah diskusi nanti. Apa kita udah diskusi.
Jadi kita kumpulin orang-orang inovator, ahli robotik, kecerdasan buatan, neuroscience, ahli pertanian.
Teknologi, kesehatan, pendidikan, budayawan juga ada, penulis, politisi, dan social entrepreneur.
Kita kumpulin 247 awalnya, terus kita putuskan untuk bikin pendaftaran terbuka.
Sekarang tadi udah sampai 2.200 tadi sampai jam 8 tadi. 8.
Jam lalu 2005, sekarang 2200 ya. 2200.
dua ribu dua ratus karena kita ingin mereka tuh ada di desa desa di kampung kampung di kota kota
Dan kita ingin gerakan ini menjadi sebuah gerakan ya renaissance-nya Indonesia lah.
Ini saya bukan Medici di Firenze yang punya uang bisa membiayain orang-orang pinter.
Da Vinci suruh bikin lukisan, suruh bikin prototipe pesawat, atau si Machiavelli suruh bikin buku segala macam, bukan.
Saya nggak punya uang, nggak cukup punya uang untuk itu. Tapi ternyata ada hal yang uang mungkin nggak bisa beli.
Saya nggak mungkin bisa gaji ratusan orang, orang-orang dokter segala macam itu, saya nggak punya duit untuk itu.
Tapi yang saya jual dalam tanda kutip sebuah tantangan. Saya nggak menjanjikan sebuah harapan apa pun, saya nantang aja.
Ini kita mau kayak gini-gini aja nih Indonesia nih. Ketika negara-negara lain sedang berkejaran untuk ada di depan revolusi artificial intelligence.
Berarti ada satu yang tersumbat, kemudian Budiman bikin saluran pipa lain gitu dengan ini?
Bukannya saya berapa kali melakukan itu ya. It works, it works.
Dulu waktu gerakan demokrasi, zaman Orto Soeharto saya dengan teman-teman bikin PRD, bikin gerakan.
Kemudian kesumbatan soal anggaran, saya juga coba memperjuangkan undang-undang desa.
Sekarang sumbatannya adalah sumbatan cara berpikir, cara bekerja, cara mengelola negara dan segala macam. Karena gini, Budi.
Saya kira mungkin Rocky akan setuju. Ribuan tahun kita diatur oleh struktur hierarkis.
Mulai dari kerajaan sampai republik, republik yang otoriter sampai republik demokrasi liberal hari ini.
Tapi ke depan semuanya itu diatur, disusun oleh premis-premis atau ideologi-ideologi yang berdiri di atas teori-teori ekonomi politik.
Sebelum komputer ditemukan. Sebelum psikologi berkembang, sebelum ilmu biologi molekuler dan ilmu saraf otak.
Belum berkembang. Hari ini kita sudah tahu nih orang yang mengelola negara, orang yang mengelola perusahaan,
Orang yang mengelola RT, orang mengelola perusahaan ojek, itu kan orang ya, punya otak, punya cara berpikir.
Dan cara berpikir orang itu sudah bisa dideteksi ya dengan perkembangan ilmu pengetahuan yang ada ya.
Psikologi, behavioral, neuroscience, macam-macam. Nah, kita bayangin ketika cara kerja dan cara berpikir orang sudah bisa deteksi.
Ketika alat seperti ini bahkan bisa punya ide sendiri saat kita masukin data banyak.
Nah, ketika bukan sekedar petinggi-petinggi yang ada di atas, tapi bahkan alat di tangan kita kalau dengan mesin artificial intelligence sudah bisa mengeluarkan rekomendasi.
Mengeluarkan prediksi selama kita masukin data. Terus kita mau apa?
Ini Homo sapiens ini harus bersatu. Oke. Homo sapiens harus bersatu. Ini Untuk bagaimana catching up ini.
Ini bagian dari Anda sebagai soyos politikos, zon politikal akhirnya berbuat.
Apalah, pokoknya apa pun lah namanya, Homo sapiens, Homo ludens, orang bermain nggak apa-apa lah.
Saya mungkin bermain-main juga. Kalau Rocky lebih kompleks dari Anda nggak ya kita lihat tuh Rocky di beberapa terakhir, apakah dia apa namanya ya merefleksikan kondisi bangsa ini dengan tweet ini?
Ini dia kaki, sepatunya kayaknya harganya nggak terlalu mahal ya Rocky ya. Puncak Ciremai Majalengka. Mahal sepatunya itu. Mahal ya?
Harusnya foto di Elbrus, itu perjalanannya mahal.
Tapi ini satu hari lalu atau 2 hari lalu, Rock?
Bentuk bentuk. Jadi ini tujuan acaranya apa ini sebenarnya?
Hubungkan aja sebenarnya. Ini bagian dari Anda dari escape dari kegaduhan.
Atau mencoba menghadapi Budiman dengan naik dulu, udah tahu Rabu.
Ini rutinitas nih, setiap minggu saya mesti cari gunung buat naik 9-10 jam jalan kaki.
Itu kita menguras apa namanya itu.
Lemak-lemak kota itu yang isinya politik kan.
Tadi benar itu 2 hari, dalam 2 hari saya ketemu dengan Budiman tadi dalam 2 hari.
Inovator 4.0 dapat pelanggan baru atau orang yang punya inisiatif yang sama berapa tadi 2000.
dua ribu dua ratus ya sampai jam delapan malam tadi
jam delapan dua hari yang lalu
Hari yang lalu saya ketemu orang di gunung juga dan bertanya tentang kapan.
Di TV gitu.
Di atas gunung, ada orang selfie selfie.
Jadi saya berpikir bahwa politik itu bisa tiba di hutan juga tuh. Karena tadi itu.
Tetapi yang mesti kita hitung, 2.200 orang punya optimisme tentang Indonesia, mendaftar menjadi.
Sekarang kita mau lihat trade off-nya bagaimana.

Dibandingkan dengan 22 ribu setiap hari, kalau saya kira bikin prediksi, bukan inovator yang muncul, tapi provokator itu.
Ya karena saya hitung di tweet saya.
Saya diem aja tuh disiksa oleh kalimat-kalimat provokasi segala macam.
Terakhir saya kasih contoh misalnya. Kira-kira beberapa bulan lalu itu saya dengan Budiman di Fakultas Filsafat UGM.
Sekarang isi kuliah itu, isi seminar itu diprovokasi orang sekarang.
Rocky Gerung bilang Pancasila itu sama dengan isep ganja tuh.
Ada Budiman waktu itu saksi, saya bilang saya turun dari Himalaya.
Saya cerita bahwa di Himalaya ada tradisi, ada local wisdom bahwa orang mengisap ganja itu untuk kegiatan ya ritus agama segala macam.
Saya bilang di sana saya juga ngisep ganja karena di situ nggak dilarang, nggak ada pidananya kan.
Lalu disamain seolah-olah Pancasila sama dengan ganja terus.
Jadi ini provokasi ini jalan terus sampai sekarang nih.
Artinya panorama ruang publik kita isinya akal sehat atau akal miring, Rocky?
Kan bukan panorama yang ada kan, yang ada adalah panorama itu, nonton panu itu.
Jadi kulit kita penuh panu, kita garuk-garuk tuh.
Pandu seperti apa yang menghiasi ruang publik, Mas Budiman dan Rocky? Kita akan jawab di segmen berikutnya, tetap bersama kami. Oke. Ya.